Punten, Bu, Alda teh mau nanya, Mas Kevin gimana kabarnya?
Nggak tahu saya.
Saya sudah cukup.
Ini banyak mobilnya.
Mbak, mau beli mobil ya?
Atuh meni Asma beli mobil.
Sumbangan ya? Nggak ada.
Kamu cari tempat lain aja.
Atuh punten, Mas.
Numpang tanya, di sini teh kantornya Bapak Mulya?
Saya teh Asma Nadia disuruh Bapak ke sini.
Duduk, duduk, duduk, duduk.
Jadi saya tadi benar-benar nggak tahu.
Kalau Anda itu ternyata asma.
Hehehe, atau nggak apa-apa, Mas.
Jadi benar Bapak Mulia teh minta saya bekerja di sini?
Tadi malam itu beliau menelpon saya.
Agar mempersiapkan segala kebutuhannya buat Mbak Asma.
Kalau begitu mah.
Saya butuh semua, Mas.
Asma nggak tahu atuh.
Suruh bekerja apa, suruh ngapain.
Makanya Asma teh pengen tahu semuanya.
Ya nggak mungkin toh.
Tetapi Pak Mulya sendiri nggak tahu kemampuan orang tersebut.
Mas, Asma aja nggak tahu kemampuan Asma teh apa.
oh begitu ya

Ya, jadi semua mobil-mobil ini adalah milik showroom kita.
Jadi kamu sekarang tuh bisa mulai menawarkan.
Kalau ada calon pembeli datang ya kamu tawar-tawarin.
Supaya mereka beli.
Nah, di sini tuh ada detail-detail produknya.
Ada list harganya juga.
Menjelaskan kemampuan, kelebihan, kebaikan dari masing-masing mobil ya.
Ya, Mas, saya pelajari.
Kelebihan dari mobil ini apa, Mbak?
Ah, kelebihan dari mobil ini teh banyak, Pak.
Salah satunya Bapak teh ngeliat mobil ini pertama kali.
Naksir, gitunya Pak ya.
Yang keduanya teh, sebentarnya Pak.
Jadi Bapak teh nanti juga kalau sama istri Bapak.
Mending Bapak yang buka pintunya.
Bisa romantis dibukakeun.
Boleh masuk ya?
Asma temenin dari sebelah sana ya, Pak.
Tugas apa ya udah suruh melayani klien aja. Gawat nih.
Ulu ulu, meni beda pisan sama bajainya si Kutu. Aduh, kumaha nya? Bapak, nanti teh kalau Bapak beli
Mobil ini pasti istri Bapak, anak Bapak, wah semuanya pasti seneng, Pak. Tapi Mbak, saya sudah nggak punya istri.
Saya duda. Hehe, duda ya, Pak. Ah, Pak, berarti nanti
Juga makin banyak perempuan yang ngelihat Bapak pakai mobil ini. Pak, anak gadis juga suka.
Pak, masalahnya teh Asma juga ya, Pak ya. Kalau misalnya mikir gitu ngelihat lelaki pakai mobil.
Ini pengen sekali atuh calon suami Asma teh pakai mobil ini gitu, Bapak. Yakin, Bapak? Ada
Permisi, Pak. Ada yang bisa saya bantu? Mungkin Bapak mau tahu lebih banyak mengenai mobil ini.
Saya bisa menjelaskan lebih detail sama Bapak. Nggak usah, Mbak ini udah membantu saya kok. Biar
Aja kami berdua di sini. Ya, silakan, Pak. Ya. Wah, nggak nyangka Abah bisa benerin bajai juga.
Waktu dulu kan Abah pernah tinggal di kota waktu masih muda. Iya, jadi Abah jadi kenek lah.
Jadi tukang jualan es.

Repotin. Lagian.
Si Restu mah udah saya anggap anak saya sendiri.
Ye, ye, ye. Itu kan anak saya.
Ngakuin aja anak orang.
Nah, gitu dong.
Waduh, Abah nggak nyala lagi.
Wah, ini nggak salah, akinya soak nih.
Pak, bajaj mana ada akinya?
Lagian kamu masih aja narik bajai.
Memang kamu nggak bisa narik kendaraan yang lebih bagus apa?
Nyari kerja kan gak gampang, Pak.
Dah, mau mandi dulu.
Iya, Pak Hamzah, mandi pakai sabun ya.
Banyak tuh ya.
Apa ya, Bah?
Nyala.

Bu, Alda teh mau nanya.
Alda, jangan ganggu saya. Saya sudah
Cukup tenang, Kevin jauh dari Asma. Oke? Iya, Bu, tapi Alda teh mau... Mau apa kamu?
Mau pulang silahkan.
Kamu udah gak penting lagi.
Kamu sudah mengecewakan saya.
Karena kamu gagal membuat Kevin tetap tinggal di rumah ini.
Bahkan Kevin pergi tanpa pamit.
Dia tuh udah ngusir Alda secara halus.
Kamu teh kenapa?
Bu, gara-gara Mas Kevin teh pergi ke Amerika.
Sekarang Mami Kevin teh ngerasa nggak perlu kita lagi di sini.
Kita teh mau diusir dari rumah ini, Ambu.
Alda, itu teh tidak boleh sampai terjadi lah.
Pokoknya kamu cari akal supaya kita tetap tinggal di sini.
Ya Alda teh juga nggak mau pulang ke kampung, Ambu.
Gimana kalau kamu pura-pura gila?
Alda pura-pura gila.
Kalau Alda dikirim ke rumah sakit jiwa gimana?
Terus Alia teh nggak jadi menikah sama Mas Kevin?
Mana mau mereka punya menantu orang gila.
Pokoknya kumaha we lah.
Terserah kamu pakai pura-pura sedih lah.
Takut kehilangan si Kevin.

Enggak, Alda teh mau bunuh diri.
Gak, Alina nggak bisa hidup tanpa Mas Kevin, Ambu.
enggak alda mau bunuh diri
Jangan bodoh ya.
Kevin tuh gak mati.
Nanti juga kembali.
Bapak sebenarnya nggak sakit kan?
Bapak sengaja nyuruh Asma bantu kita di showroom.
Supaya Rio bisa kembali kerja lagi.
Ya kan, Pak?
Memang Bapak pengen sekali Asma itu bekerja di tempat Bapak.